Bicara mengenai korupsi, pernyataan Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade.
Menyinggung PDIP sebagai partai terkorup kedua terkait OTT Bupati Purbalingga.
Ini menuai reaksi dari Ketua DPP PDIP, Hamka Haq, yang menolak partainya dicap sebagai partai terkorup kedua.
Dan justru menuding partai lain sebagai partai terkorup.
Karena kasus korupsi dilakukan oleh pimpinan partai mereka.
Nah, respon dari Hamka Haq tersebut justru menuai beragam reaksi dari partai-partai yang lain.
Saling tuding sebagai parpol paling korup akan kami ulas malam hari ini.
Sudah bersama dengan saya di studio ada Prof. Hamkaha, Ketua DPP PDIP.
Prof Hamka, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Prof Hamka.
Dan lewat sambungan telepon ada Bang Mardhani Alisera, Ketua DPP PKS.
Selamat malam, Bang Mardhani.
Malam, Reinhard. Assalamualaikum.
Ya, di sini ada Prof Hamka, Bang Mardhani.
Nanti kita akan ngobrol juga ke Bang Mardhani.
tapi saya ingin langsung ke prof ham kahak
saya terlebih dahulu
Prof, ini PDIP dicap sebagai partai terkorup begitu.
Tapi ini kata Wasekjen Gerindra, Andre Rosiade nomor 2 katanya.
Lalu kemudian Prof Hamka menolak pernyataan tersebut.
Ini penolakan dari Prof Hamka emosional semata kah?
Karena tidak terima atau sebenarnya punya data juga?
Siapa sebenarnya partai paling korup?
Ya, sebelum kita menyampaikan data, sebenarnya saya harus mengoreksi cara berpikir seperti itu.
Bahwa kadangkala kita ini berpikir.
Masih menggunakan cara cara berpikir primitif.
Ya, karena saya katakan primitif sekali.
Karena di zaman primitif itu kita kenal ada zaman tribalisme.
Tribalism berpaham bahwa setiap warganya adalah mewakili kelompoknya.
Jadi kalau ada suku A membunuh suku B.
Pelaku pembunuhan itu tidak dianggap pribadi.
Tapi suku yang membunuh. Sehingga.
Perang antara suku.
Ini pemikiran primitif.
Di pemerintahan modern seharusnya tidak begitu.
Seorang pribadi tidak selamanya dipandang sebagai mewakili kelompoknya kan.
Jadi kalaupun ada koruptor yang tertangkap atas nama partai A.
Itu tidak mewakili secara umum sifat ataupun preferensi dari partai tersebut begitu.
Ya dalam kitab suci yang saya paham juga.
Al-Quran di dalam surah Al-An'am 164 dikatakan wala taksibu nafsun.
Seorang berbuat tidak menanggung, tetapi hanya untuk dirinya sendiri.
Jadi pelaku itu untuk dirinya kan.
Jadi sebenarnya partai politik itu tidak ada yang korupsi.
Partai politik apa pun.
Karena partai politik ini dibangun berdasarkan anggaran dasar.
Anggaran rumah tangga yang ingin membangun bangsa.
Ingin meluhurkan bangsa.
Ingin membangun negeri ini menjadi negara berperadaban.
Bahwa kemudian ada kader-kader dari atau pimpinan daerah dari partai politik kemudian korupsi.
Itu kan kemudian masyarakat juga menilai bahwa.
Trust publiknya terhadap parpol menjadi berkurang begitu, Prof.
Itu masyarakat berpaham seperti itu.
Makanya kita ini harus mendidik masyarakat berpolitik secara benar.
Jadi kalau dibilang PDIP partai paling korup, jelas menolak.
Semua partai tidak ada yang korupsi.
Hanya kader-kadernya yang korupsi. Oke, kader.
Kalau misalnya logika itu mau dijalankan, misalnya.
Ada kader PDI Perjuangan tertangkap di kabupaten, di daerah.
Logika itu mau digunakan bahwa PDI Perjuangan adalah partai politik korup.
Itu berarti kalau itu logika mau dikejar-kejar, dilanjutkan.
Saya katakan PDI Perjuangan hanya yang koruptor itu kroco-kroconya.
Kalau partai-partai yang lain?
Partai lain kan ada pimpinannya. Misalnya.
Kalau logika itu mau digunakan.
Maka lebih berpeluang untuk partai lain dikatakan.
Partai terkorup kan.
Maksudnya partainya Bang Mardhani juga begitu karena dulu presiden PKS.
Karena partainya itu adalah presidennya korupsi sapi kan.
Jadi kita melihat simbol-simbol partai.
Tapi saya tidak mau menggunakan logika itu.
Kemarin kalau ada wartawan seperti itu.
Mungkin wartawannya saya masih mau bicara terus pergi kan.
Jadi seolah-olah saya menggunakan logikanya yang menuding-nuding itu kan.
Oke, jadi bukan bermaksud menuding partai lain gitu ya.
Karena logika yang dipakai partai lain menuding PDI Perjuangan adalah logika primitif.
Saya katakan ya kalau begitu logika seperti itu mau dipakai ya.
Tentu partai lain.
Tanyakan ke Bang Mardhani Alisera, Ketua DPP PKS.
Bang Mardhani, ada tanggapan mengenai saling tuding partai terkorup?
Tapi kalau PKS dulu pernah presidennya.
Gimana Bang Mardhani?
Yang pertama tentu.
Kita bersedih dengan adanya penangkapan-penangkapan apalagi di bulan Ramadan.
Yang kedua, ini menunjukkan masalah tidak selesai dengan saling tuding.
Saya setuju dengan Prof. Hamka.
Tapi kita harus berpikir jauh ke akar masalah.
Apa yang terjadi dengan bangsa ini, kenapa korupsi masih terus eksis.
Padahal kayak yang di Purbalingga kan sebelumnya ada di.
Tempat lain ini terjadi juga.
Sehingga efek jerah ternyata belum terlihat.
Nah, yang ketiga yang kita harus pikirkan bahwa.
Nanti kelihatan mana yang berpikir strategis.
Contohnya dengan penguatan KPK ya.
Kalau kita melihat sekarang.
Salah satu aktor terpenting dalam pemberantasan korupsi KPK.
Nah, karena itu.
Partai Keadilan Sejahtera sangat konsisten.
Tidak ikut dalam pansus KPK yang kemarin.
Sekarang juga PKS tegas mendukung KPK untuk tidak memasukkan pasal-pasal.
Tentang pemberantasan korupsi di KUHP.
Karena ini berpotensi untuk membonsai atau melemahkan KPK.
Dalam proses pemberantasan korupsi.
Benar bahwa KPK adalah lembaga ad hoc ya.
Silakan Bang Mardhani.
Ya, kita perlu berpikir jauh lebih strategis dari itu.
Bagaimana mewujudkan Indonesia yang bebas korupsi.
Nah, karena itu.
Saya setuju sama Profesor Hamka Haq.
Kita tidak boleh saling tuding.
Tetapi, Prof, wajar juga kalau publik punya pendapat.
Partai politik ini punya catatan karena kadernya banyak yang korup.
Kita tidak bisa, Prof, memberikan itu cuma masalah personal.
Tapi kita benar-benar harus mengkoreksi bagaimana sistem kaderisasi kita.
Apa pun partainya ya, Bang Mardhani.
Kemarin Bu Megawati buat saya bagus ketika mengatakan.
Jangan cari makan di partai politik.
Ini sama dengan apa yang dikatakan oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan di Muhammadiyah. Jangan hidup di
Jangan hidup dari Muhammadiyah, tapi hidup-hidupkanlah Muhammadiyah.
Intinya adalah kita harus menjadikan semuanya itu ladang perjuangan.
Bukan sekedar bagaimana mewujudkan kesejahteraan pribadi.
Dan karena itu buat saya.
Kalau ada yang ketangkep dari partai mana pun.
Kita nggak boleh gembira.
Justru ini tragedi kemanusiaan.
Saya setuju publik jangan juga dipaksa bahwa ini kasus pribadi, jangan.
Memang partai juga punya saham.
Dan karena itu, apa pun partai politik sebagai institusi publik.
Harus sangat aware terhadap kejadian yang ada di masyarakat.
Sekarang pertanyaannya adalah cap partai terkorup itu dilihat dari mana?
apakah dilihat dari kader kadernya yang kemudian
Atau justru bos-bosnya, pimpinan-pimpinannya yang kemudian ini yang akan apa namanya?
Nanti akan dijawab Bang Mardhani.
Kita jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, saling tuding sebagai

Terjerat kasus korupsi atau justru pada level elit-elitnya yang kemudian misalnya pimpinan partai dan lain sebagainya. Tapi kita punya data ini, Prof Hamka dan juga Bang.
Mungkin bisa sambil mendengarkan data urut-urutan siapa yang paling juaranya sebagai partai paling.
oke sama kalau di belakang kan juga golkar

Urutannya gimana? Apakah PDIP tetap di nomor 2 atau mundur sedikit? Coba lihat saya bacakan. Ya. Gubernur Jambi Zumi Zola PAN, Setnov Golkar.
Jombang Nyono Golkar. Bupati Mojokerto Mustafa Kamal Nasdem dan.
Demokrat. Nah, ini baru Bupati Tasa.
dasar untuk menuduh bahwa partai itu partai baru
Dulu. Dari ada PDP Purnomo ketua DPRD Kota Probolinggo, PDP apa PKB, PAN, ya kan ini Golkar, Bengkulu Golkar, Bupati Pamekasan Demokrat, Wali Kota Tegal Golkar, Ketua DPRD Banjarmasin Golkar, Wakil ketuanya 2017. Ini dari tahun 2014 ya? Oh, 2017. Oke, 2017. Republika Com. Oke, 2017 ini datanya Ya. Wali Kota Batu ya baru.
PDP lagi. Wali Kota Cilegon Golkar. Oke. DPR RI Adiatma. Jadi Golkar paling banyak begitu ya? Golkar paling banyak. Oke, sama kalau di belakang kan juga Golkar. Bupati Nganjuk. Tapi ini PAN yang nomor 2 di sini. Oh, PAN-nya nomor 2, PDP nomor? Iya. Nomor, enggak tahu, mungkin nomor 3, mungkin di bawahnya. Mundur sedikit, Prof Hamka. Tapi saya katakan, jangan kita melihat ukuran ini sebagai dasar untuk menuduh bahwa partai itu partai korup. Silakan. Untuk melegitimasi bahwa ini partai paling korup gitu, bukan? Ini kan bertindak atas nama dirinya sendiri. Oke.
Apalagi kalau kita mengatakan.
Yang penting itu siapa?
Berapa tinggi tingginya kan?
Setnov ketua umum.
Dulu ada Demokrat, Anas Urbaningrum ketua umum.
Bendaharanya umumnya adalah Demokrat.
P3 juga ada.
PKS presidennya korupsi sapi.
Itu kan PKS kan.
Ada yang sudah ketawa-ketawa di ujung telepon ini, Prof Hamka.
Tidak boleh kita melakukan itu.
Karena itu hanya pribadi-pribadinya.
Tapi yang kita harus lakukan adalah.
Bagaimana membina kader-kader ini.
Yang belum terjerat korupsi.
baik kita tanyakan langsung ke bang mardhani alisera
Yang sudah kayaknya udah mau ngasih tanggapan ini.
Yang pertama tentu.
Tidak bisa dikatakan.
dan dua duanya membutuhkan
Dan dua.
Keduanya membuktikan.
Bahwa partai politik masih punya catatan.
Dalam membina dirinya.
Sehingga benar juga kalau publik mengatakan.
Jumlah menentukan juga itu.
Kalau buat PKS tentu ini jadi pelajaran.
Dan PKS masih proses.
Kita terus memperbaiki.
Sumatera Barat.
Sumatera Utara, gubernur PKS.
Semuanya ada, Prof, kalau menurut saya. Tapi kalau
Mau disebutin jumlahnya, Jadi saya tidak mau memakai ukuran itu.
Sebagaimana yang Detik bilang itu.
Dan itu wajar sebetulnya.
Kenapa? Karena memang.
Kue penguasa Golkar nomor satu.
Ya, paling banyak begitu kira-kira ya.
Tuding menuding ini memalukan.
Karena rakyat jadi sedih.
Kita nggak mau ngaku salah kok.
Ya memang ada salahnya kok.
Menurut saya yang terpenting bagaimana.
Program ke depan memperkuat.
Program anti pemberantasan korupsi.
Kalau PKS sudah tegas.
Kita dukung KPK sepenuhnya.
Dan mesti diingat.
KPK juga menghadirkan Bu Megawati.
Nah, karena itu kalau ada.
Langkah-langkah pelemahan terhadap KPK.
Nah, karena itu bukan cuma itu.
Bagaimana sekarang ini.
Kita di Komisi 11.
Pembatasan transaksi tunai.
Juta.
Atau 50 juta.
Sisanya harus semuanya.
Dilakukan melalui perbankan.
Dan KPK harus berkuat.
Dan kita menunjukkan.
Kalau pemerintah ini punya sensitivitas.
Pemerintah paling nomor satu.
Nggak bisa menuding parpol.
karena itu buat kami tetap dua ribu sembilan belas
Ujung-ujungnya ke situ ya Bang Mardhani ya.
Tapi begini Bang Mardhani, itu kan tadi beberapa PKS.
Menurut Bang Mardhani mendukung.
Untuk memperkuat KPK.
Tapi kalau kemudian belakangan ini juga mulai.
Apalagi kita mau pileg dan juga pilpres ya.
Untuk misalnya PKPU dari KPU.
Yang mengatakan bahwa melarang.
Bacalek ataupun caleg yang bekas ex.
Tapi semua partai.
PKS mendukung penuh.
KPU. Saya sudah membuat pernyataan.
Dikutip di media, koordinasi sama teman-teman KPU.
Justru kita memprotes.
Ketika presiden memberikan catatan.
Sampai Ketua KPU mengatakan.
Biarkan kami menjadi lembaga yang mandiri.
Nah, karena itu.
Kayak BPIP gitu loh.
Kita mau mengokohkan ideologi Pancasila.
Tapi terhadap korupsi.
Tidak berkata keras.
Tidak mendukung KPU, tidak mendukung KPK.
Justru bagaimana KPU.
KPK dan lain-lain.
Menggunakan prinsip Pancasila.
Itu harus didukung, bagus itu.
Oke, jadi kalau.
Kita kembali ke urutan-urutan ini.
Mungkin Bang Mardhani bisa agak lebih happy.
Karena PKS agak ada di bawah nih.
Kalau kata Prof Hamka, nomor dulu pernah.
Presiden PKS terjerat kasus korupsi juga.
Sumatera Utara. Gubernur Sumatera Utara.
Ditambahkan lagi nih.
Petinggi semua.
Monggo aja gitu loh. Tapi.
Tapi begini Pak Mardani.
Saya ini sejak awal.
Saya tidak mau menggunakan logika seperti itu.
Logika bahwa kalau ada.
Membawa nama partainya, tidak bisa.
Karena semua partai didirikan.
Untuk meluhurkan bangsa ini.
Tidak ada partai di Indonesia ini.
Yang korup, yang membangun korupsi.
Semua anggaran dasarnya.
Anggaran rumah tangganya bagus untuk bangsa ini.
Yang melakukan korupsi itu adalah kader-kader saja.
Ya, jadi kita tidak boleh.
Mengukur apakah seorang.
Pemimpin ya pemimpin partai. Ya.
Tapi tidak mengatasnamakan partainya.
Kecuali kalau misalnya.
Terbukti di pengadilan bahwa dia melakukan.
Korupsi itu karena perintah.
Partainya itu baru bisa katakan.
Yang mau nyuruh dia.
Berapa kali partai menyuruh dia, baru kita katakan partai ini terkorup.
Oke, jadi menurut Prof Hamka tidak tepat kalau kita menggunakan logika berpikir bahwa partai terkorup.
oke jadi menurut prof hamka tidak bisa dikatakan karena perintah partainya itu baru bisa dikatakan bahwa partai yang menyuruh dia baru kita katakan partainya terkorupsi
kalau kita menggunakan logika
berpikir bahwa partai terkorupsi itu
dari jumlah kader yang tertangkap
tapi kalau dari pimpinan yang tertangkap
itu bisa digunakan
Melepaskan pemikiran tribalisme itu.
Oke, oke, yang jelas.
Pernyataan dari Prof Hamka ini yang sebenarnya merespon.
Ini dinilai beragam oleh partai-partai politik.
Nanti dibahas lagi Prof Hamka, kita harus jeda terlebih dahulu.
Bersama dengan Bang Mardhani juga. Kita akan kembali sesaat.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Tadi kita sepakat ya antara Prof Hamka dan juga
Bang Mardhani bahwa analogi untuk.
Mencap satu partai sebagai partai terkorup.
Tidak bisa dilihat dari jumlah kader yang ditangkap.
Kader-kader yang terjerat kasus korupsi.
Atau mungkin sekalipun dari pimpinannya.
Nah, kemudian kalau kita melihat dari keputusan-keputusan.
Politik partai. Ini mungkin kan juga.
Masyarakat menilai dari situ, Prof. Bisa jadi kan?
Karena misalnya begini, saat ini PDIP oke lah.
Sebagai partai pemerintah.
Secara posisi politik tentu banyak diserang oleh.
Kubu oposisi. Tapi dalam keputusan politik.
Yang misalnya kita lihat belakangan ini.
PKPU ikut menolak.
Ikut ataupun masuk sebagai.
Mengajukan diri sebagai caleg.
Meskipun dia mantan napi korupsi.
Menkumham menolak hal itu karena dikatakan sebagai.
Melanggar hak asasi dan lain sebagainya.
Presiden juga mengatakan hal yang sama.
Terbaru juga RKUHP. Ini PDIP lagi.
Artinya kemudian stigma itu mungkin dilihat.
Dari kacamata yang sebelah sana, Prof Hamka.
Bukan dari kader kader yang kemudian ditangkap.
Ini kan kita bisa melihat bagaimana.
Memecat setiap kader, langsung memecat.
Setiap kader yang ke
Apa itu OTT.
Tidak ada istilah bermalam 2 malam 3 malam, langsung kita pecat.
Itu kan kebijakan politik juga.
Nah, mengenai PKPU ini.
Sebenarnya secara moral.
Semua kita terima.
Tapi ini kan harus ada melalui.
Sebenarnya PDI Perjuangan tidak menolak secara itu.
Tapi kita tidak boleh melakukan.
Sesuatu yang melanggar konstitusi.
Karena ada aturan lebih tinggi lagi.
Itulah yang menjadi pegangan PDI Perjuangan. Sebenarnya.
Secara substansial itu bagus.
Oleh karena itu kalau itu mau diperlakukan.
Tolong diperbaiki dulu konstitusinya.
Jangan kita melabrak sana, melabrak sini.
Hanya karena kemauan.
Kemauan. Kalau yang kemudian terbaru RKUHP yang kemudian juga dinilai.
Sebagai membahayakan KPK.
Apanya? Aturan yang akan dibuat oleh presiden?
Apa namanya, pelemahan KPK.
Yang RKUHP yang saat ini juga tengah dibahas.
Ya kan nanti dibahas di DPR.
Ya, apakah betul melemahkan atau tidak.
Antara undang-undang yang ada sekarang dengan undang-undang.
Yang akan dirancang ini.
Tentu tidak boleh langsung saja begitu.
Tanpa menyerasikan dulu.
Jadi yang penting adalah kita taat konstitusi.
Ya kan? Secara moral.
Kita dukung, tapi secara konstitusional.
Ya itu harus diperbaiki dulu.
Ada payung hukumnya.
Selain itu kemudian juga kita pernah ingat tadi.
Bang Mardhani mengatakan PKS menolak pansus KPK.
Tapi PDIP juga menjadi satu satu partai.
Yang menjadi inisiator.
Nah, ini kemudian kalau publik menilai dari situ bagaimana?
Ya kan KPK.
Menurut dulu itu kan pansusnya itu.
Hanya ingin melihat bagaimana.
KPK itu berjalan secara benar.
Dalam melakukan tugasnya sebagai.
Apakah lembaga pengadilan sejarah dengan Mahkamah Agung?
Atau Kejaksaan Agung dan sebagainya.
Ya kan? Mahkamah Konstitusi kan.
Mengeluarkan keputusan bahwa.
KPK itu tidak seperti itu.
Ada yang mengawasinya juga.
Jangan sampai KPK ini.
Menjadi alat politik oleh kekuatan kekuatan tertentu.
Menghabisi kader-kader yang lain.
Meskipun misalnya belum korup.
Itu kan harus ada.
Jadi itu bukan upaya.
Kemudian partai ataupun PDIP.
Untuk melemahkan pemberantasan korupsi.
Bisa PDI Perjuangan melemahkan KPK.
Padahal pendiri KPK adalah.
Ketua Umum PDI Perjuangan waktu presiden kan.
Ibu Megawati yang mendirikan KPK.
Tentu kami sebagai kader-kadernya.
Warisan dari Presiden Megawati.
KPK harus tetap ada.
Cuma bagaimana KPK ini bertindak secara benar.
Menurut konstitusi dan menurut rasa.
Keadilan masyarakat inilah yang.
Dipansuskan oleh PDI.
Oke, baik. Saya ingin tanya.
Bukan untuk melemahkan dan bukan untuk menghilangkan.
Oke, baik. Bang Mardhani, bagaimana menurut Anda?
Kalau kemudian apa saling tuding capar.
Dan sebagainya ini seperti apa?
Kalau dari Anda lihat?
Ya tentu yang pertama.
Secara tegas dan jelas.
Mendukung pemberantasan korupsi.
PKS sudah tegas.
Selalu mendukung KPK.
Untuk membuat peraturan yang melarang.
Mantan napi koruptor.
Saya kebetulan Komisi 2.
Kita melihat bahwa.
Tidak ada larangan dari KPU.
Norma dalam rangka.
Memperkuat hasil dari pemilu.
Justru KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Pembatasan atau pelebaran.
Nah, itu haknya KPU.
Kita melihat sekarang.
Terobosan yang perlu didukung.
Karena ketika kita melihat.
Korupsi yang dilakukan oleh
Partai politik demikian tinggi.
Kemudian KPU justru ingin.
Turut menyelesaikan masalah.
Ya harus didukung KPU.
Dan KPU sudah berani.
Bersikap tegas kepada presiden sekalipun.
Ketika presiden berpendapat beda.
Sampai KPU menegaskan izinkan.
Kami menjadi lembaga yang mandiri.
Karena itu publik bisa melihat.
Mana yang memang secara lugas.
Dan membantu perjuangan.
Mana yang masih abu-abu.
Oke, jadi kembali ke Saya ini jawab.
Mungkin ini jawabannya ini Pak Mardani baru sekarang.
Kalau periode lalu kan.
PKS menggebu-gebu untuk membubarkan KPK.
Jadi ada tokoh PKS.
Wakil Ketua DPR RI.
Menggebu-gebu ingin membubarkan KPK.
Jadi ini pembicaraannya.
Jangan kita menilai seseorang.
Itu sekaligus mewakili partai.
Yang pimpinan DPR kita.
Untuk bubarkan KPK itu kan.
Itu kan masih pengurus terasnya.
Sekarang baru balik ya kan.
Tapi secara umum.
kalau kita bicara tentang saling tuning partai politik
PDIP menolak jelas. Nomor urut 2 dan sebagainya.
Kalau dikatakan nomor 2 dan lain sebagainya itu? Kriterianya yang kita tolak. Oke.
Jangan menilai dari.
Kalau dari segi banyaknya pun.
Bukan kami yang banyak. Dari segi
Dari segi kerocok-kerocoknya bukan ya.
Mungkin kita keroco.
Ya lain itu pimpinannya kan.
Termasuk dari PKS gitu Bang Mardhani.
Karena PKS itu presidennya korupsi.
Baik, terakhir Bang Mardhani, terakhir penutup singkat saja.
Ya tentu sekali lagi.
Kita tidak bisa menuding orang lain.
Cara paling baik perbaiki diri sendiri.
Dan karena itu PKS sekarang.
Yang tegas.
Kalau PKS sudah berubah kita lihat.
Partainya Prof Hamka udah berubah.
Kami tegas mendukung pemberantasan korupsi.
Dan itu sudah menjadi.
Nah, karena itu insya Allah PKS.
Akan selalu mencoba mengawal.
Karena reformasi ini mahal.
Terlalu lama kita terpuruk dalam.
Kubangan masalah korupsi.
Ini tidak bisa maju kita kecuali kita tegas dan beda total.
Untuk memerangi korupsi.
Oke baik, kita akan tunggu.
Nanti seperti apa komitmen partai politik.
Tentu lagi-lagi kalaupun korupsi.
Yang dirugikan adalah masyarakat. Tapi sebelum itu.
Singkat saja Prof Hamka, kita sudah.
Mari kita hentikan polemik mengenai ini.
Berdasarkan logika sesat dari tribalisme.
Bahwa seorang itu mewakili partai. Oke, jadi.
Itu salah benar. Oke, jadi salah sekali.
Oke, kita silakan masyarakat yang akan menilai.
Bagaimana kemudian Oke, baik. Ini kan demokrasi.
Jangan kita yang saling melemahkan.
Marilah kita saling meluhurkan.
Dulu waktu Presiden Korupsi Sapi itu.
Dari PKS itu.
Kami prihatin, mengapa?
Mari kita membangun bangsa ini.
Bukan hanya PDI, Golkar, Demokrat.
Tapi juga mari kita sama-sama dengan partai-partai yang berbasis Islam.
Baik, terima kasih Prof. Hamkaha, Ketua DPP PDIP.
Sudah hadir pada malam hari.
Terima kasih juga Bang Mardhani Alisera sudah bergabung lewat sambungan telepon.
Dan kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.